Sus, nggak apa-apa, tinggal aja saya sama Pak Angga berdua.
Baik dok, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Terima kasih, Sus.
Di kantor Pak Nino. Permisi, Pak. Silakan. Maaf, Pak. Saya hanya ingin melaporkan tentang update kasus dari klien kita yang menuntut perkara harta kepada suaminya.
Saat ini sudah ada keputusan hakimnya, Pak.
Itu saja, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
Kamu tahu kan, kalau selain Ibu Andini menjadi korban, masih ada satu lagi korban.
Dan saat ini terbaring di rumah sakit.
Korban tersebut adalah Ibu Catherine.
Ibu Catherine itu adalah sekretaris Pak Nino, Pak.
Saya minta bantuan kamu untuk cari informasi tentang dia di rumah sakit.
Dan kemungkinan besar kita bisa mendapatkan pernyataan bagaimana Bu Catherine di saat accident itu.
Tapi Pak, kalau misalnya saya tidak diizinkan untuk bertemu dengan Ibu Catherine, bagaimana Pak?
Maksud saya itu takutnya keluarganya tidak mengizinkan kami untuk bertemu dengan dia.
Ya kita tinggal minta bantuan Pak Nino.
Tapi saya rasa itu salah satu jalan yang terbaik untuk kita mendapatkan informasi selain dari Ibu Andin.
Baik, Pak, dipahami.
saya permisi kalau begitu
Bagus juga tadi bisa ketemu sama Mbak Andin.
Jadi gue bisa keluarin semua unek-unek gue sekalian.
Setelah ketemu Ricky nanti, gue kayaknya harus ketemu sama Pak Amar buat ngomongin hal ini.
Pak Amar harus bantu gue buat nuntut Mbak Andin.
Gue punya Amar Mahendra.
Masih inget kan?
Dia pengacara yang berhasil ngeluarin gue dari penjara.
Dan gue bisa pastiin lo juga bisa masuk penjara.
Apa ada yang perlu saya lakukan, Bu?
Saya baik baik aja kok.
Saya nggak butuh apa-apa.
Makasih udah bertanya.
Apa mungkin ibu masih kepikirannya sama perkataan Mbak Elsa tadi?
Gimana ya Pak Randy ya?
Saya pasti kepikiran lah apa yang diomongin sama Elsa.
Ternyata dari dulu Elsa sampai sekarang tuh gak pernah berubah.
Tapi Bu, kalau ternyata Mbak Elsa.
Serius ingin melaporkan ibu gimana, Bu?
Tapi kalau apa yang diomongin dia mungkin.
Ya mungkin aja bisa menjadi sebuah gertakan.
Makanya tenang aja.
Ya kalau sampai benar pun ya tinggal dihadapin.
Gak usah takut.
Kamu gak akan bisa memperkarakan ini, Elsa.
Waktu itu ya pas saya lagi ke kantor polisi mau ngecek mobilnya Nino.
Saya bertemu dengan Pak Amar.
Apa memang pada saat itu dia sudah jadi mata-mata kali ya?
Saya malah baru tahu, Bu.
Ya, mungkin kita juga butuh pengacara, Bu.
Ya, untuk persiapan aja.
Saya mau ketemu sama pengacara saya.
Akhirnya kita ketemu juga.
Gue kangen banget.
Gak perlu ya?
Yang penting sekarang.
Gue bisa ketemu sama lo.
Gue udah gak mau basa-basi ya, Rick.
Sebenarnya gue datang ke sini buat nemuin lo.
Gue mau ngejelasin kalau sebenarnya untuk saat ini gue belum bisa ketemu sama lo.
Buktinya sekarang bisa.
Ya gue beruntung aja sekarang masih bisa ketemu sama lo.
Tapi yang jelas, gue itu baru keluar dari lapas.
Dan harusnya sekarang gue sama Nino.
Jadi gue mohon sama lo, jangan paksa gue buat ketemu sama lo ya.
Tapi lo harusnya juga paham, Sa.
Gimana perasaan gue?
Setiap gue telepon, itu diangkat.
Kan sesuai perjanjian kita, Sa.

lo udah selesai
lo udah selesai
lo udah selesai
lo udah selesai

Gue itu pasti akan angkat telepon lo kalau situasinya aman.
Dan kalau gue nggak angkat telepon lo, berarti itu ada Nino.
Atau ada orang lain, harusnya lu paham, Rick.
Dan untuk masalah perjanjian itu.
Tolong jangan sekarang-sekarang ini.
Gak usah ribut.
Masa pertemuan pertama kita diwarnai keributan.
Kejadian kita waktu di Hotel Serenity waktu itu.
Ngulangin itu lagi. Gue gak mau ngulangin.

Bercanda. Tapi bercanda lo keterlaluan.
Tau gak?
luar uang tau gak
Lo boleh kok.
Nampar gue berapa kali pun yang lo mau.
Tapi lo harus ingat satu hal, Sa.
Jangan pernah ninggalin gue.
Itu punya rahasia yang besar yang lo punya.
Dan lo harus juga ingat, Sa.
Hubungan lo sama Nino sampai sekarang itu baik-baik aja.
Itu karena kebaikan gue.
Karena bukan Bu Andin yang menyupir. Sudah otomatis ini bukan kelalaiannya Bu Andin. Berarti kesalahan ini nggak bisa disalahkan kepada saya dong.
Dan saya bisa melakukan pencarian itu sendiri kan?
Saya bisa menyelidiki kasus ini sendiri.
Oh, tentu saja bisa, Bu. Ibu bisa melakukan penyelidikan sendiri, tapi penyelidikan Ibu ini tidak berkekuatan hukum.
Ya, tapi kan Pak, apa yang dilakukan Bu Andin ini bukan suatu hal yang salah dan tidak merugikan pihak lain.
Kalau membantu proses penyelidikan, iya.
Tapi kalau di pihak sana coba menggandeng Pak Amar sebagai pengacaranya, tentu kita semua tahu.
Tagline-nya beliau, The Winners.
Buktinya Bu Elsa bisa dikeluarkan dari penjara. Ya, meskipun prosesnya agak lama.
Please ya, gue mau ketemu sama lo.
Bukan berarti gue mau nerima lo ya.
Kan sesuai perjanjian kita, Sa.
Begitu lo keluar dari penjara.
Ya tapi bukan berarti gue mau ninggalin Nino, Rick.
Tapi di saat yang bersamaan, lo harus juga sama gue.
Sesuai perjanjian kita.
Sampai lo terbiasa lagi dengan gue.
Tadi Andin datang ke kantor Nino ya?
Dia pengen ngecek CCTV bukan?
Kok lo tau?
Apa sih yang gak gue tahu, Sa?
Jawab gue, Rick.
Kan gue udah bilang sama
Sekarang lo jawab pertanyaan gue, Sa.
Ya, Mbak Andin memang ke kantornya Nino.
Terus dia mau cek CCTV.
Dia mau tahu apa mobilnya Nino itu sebelum kecelakaan.
Baik-baik aja atau ada orang yang
Menyalahi bikin remnya blong gitu.
Ada menemukan kejanggalan dari rekaman CCTV itu?
Ya dia gak dapet apa-apa lah.
Sebelum dia cek.
Gue udah larang duluan.
Lagian enak banget.
Dia yang harusnya tanggung jawab.
Dia yang udah bikin anak gue meninggal, Rick.
Gue akan ngelaporin dia ke polisi.
Ya iyalah gue laporin ke polisi.
Dan lo tau?
Gue akan menggandeng Amar Mahendra.
Untuk jeblosin dia ke penjara.
Karena dia sudah.
Membuat anak gue meninggal.
Kalau Amar udah dibawa-bawa.
Jarum di dalam tumpukan jerami pun bakal berhasil ditemuin.
Karena buat seorang Amar Mahendra.
Hal yang tidak mungkin bisa mungkin terjadi.
Mau ngebelain Mbak Andin juga?
Kayak Nino, kayak keluarga gue.
Ya nggak gitu sih, Sa.
cuman menurut gue
Kayaknya lo gak perlu sampai bawa polisi.
Ya gak bisa lah.
Dia harus dilaporin ke polisi.
Dan itu gak akan ngerubah rencana gue, titik.
Nino.
Ingat ya.
nih inget ya
Jangan pernah ngancem gue lagi.
Halo.
Sa, di.
masuk ke resteoran
Mike.
Soal omongan kamu tadi.
Soal kamu pengen tuntut.
Ada banyak hal yang harus kamu perhatiin.
Yang pertama, kalian itu keluarga.
Kalian kakak beradik.
Dan kamu juga tahu persis kan posisi Andin pada saat itu bukan yang disalahkan.
Kamu batalin dulu niat kamu atau paling tidak gak usah mikir soal nuntut Andin.
Ini kan masalah hukum dan keadilan.
Kalau salah ya harus dihukum.
Seperti apa yang terjadi sama aku, No.
Ya, tapi posisi gini deh.
Kalau kamu minta persetujuan aku nggak izinin.
Kalau kamu maksa dengan kehendak kamu, kamu ingin nuntut.
Aku minta kamu ketemu dulu sama orang tua kamu.
Tanya Papa Surya, tanya Mama Sarah.
Gimana baiknya solusi yang bisa didapetin.
Mungkin dengan cara kekeluargaan atau mungkin dengan omongan apa gitu.
Terserah ya, No.
Mau kalian dukung, mau kalian gak dukung juga, aku tetap akan melaporkan Mbak Andin.
Kamu itu keras kepala.
Kita ketemu di kantornya Pak Amar.
Aku OTW sekarang.
Astagfirullah nih orang.
Apa sih yang ada di kepalanya?
Jelas-jelas dia tahu.
Andin itu nggak salah.
Kenapa jadi menggebu-gebu ingin nuntut Andin?
Benar-benar keras kepala ini Elsa.
Kangen banget deh pengen ketemu.
Kenapa ya aku kesepian banget di rumah?
Itu karena aku kangen banget sama Keisha.
Tapi Keisha kan udah gak mungkin bisa temuin aku lagi.
Ya, mungkin dengan adanya Rena bisa membuat hati aku tenang.
Wah, aku belum kabarin Andin sih kalau mau nemuin Rena.
Ya, tapi mudah-mudahan Andin faham ya.
Karena aku kan bukan Nino.
Kamu ya?
Eh, Ibu Chandra.
Saya datang mau ketemu Rena bisa?
Im, bukain dong lah. Lo bukan.
Sehat, sehat.
Kalau Bu Andin kan udah jelas nih.
Ngarang Pak Nino datang ke sini.
Ini masalahnya yang datang ibunya Pak Nino.
Gimana dok? Masuk nggak?
Gue juga bingung.
Dikasih nggak nih?
Yaudah, sekarang gini aja.
Bu Chandra sebentar ya.
Saya telepon Ayang Kiki dulu.
Biasanya kalau jam segini tuh Nonrena lagi tidur siang.
Kalau gitu saya tunggu di dalam aja ya.
Udah telepon.
Bersih-bersih.
Iya, orang Kiki nungguinnya telepon dari Mas Randy.
Kenapa selalu dia yang
Nongo sih Mbak Mir?
Diangkat aja.
Gak mau ah, ntar.
Ih, siapa tuh penting.
Kan jarang-jarang dia.
Udah deh.
Ini ada Ibu Chandra, mamanya Pak Nino di depan.
Sekarang lagi OTW ke dalam.
Tan kau ya.
Soalnya kan di rumah lagi gak ada Mbak Andin.
Terus itu pasti mamanya Pak Nino pengen nemuin Rena kan?
Ya, ya nggak.
Kiki, soalnya beliau mau ketemu kesayangannya.
Sebagaimana aku yang selalu pengen bertemu dengan kamu.
mamanya pak nino mau datang
Gue telepon Andin dulu kali ya.
Iya, nanti kalau udah keburu datang.

Kagak.
Masa saya aja yang duduk.
Saya ke sini belum kasih tahu Andin.
Bilangin Andin kalau saya udah di sini.
Ya, tolong teleponin ya.
mama kangen banget
Aduh, kangen.
Kangen banget, kangen, kangen, kangen, kangen.
Minta.
gipinya gembur kamu pulang
mama kangen banget
mama kangen banget
Terima kasih banyak ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih juga Bu Andin, Pak Randy.
Untuk masalah ini kalau misalkan sampai dibawa pengadilan saya nggak takut ya.
Apalagi ada Bapak di samping saya.
Saya akan mengusahakan sebaik mungkin untuk kemenangan Ibu.
Karena di sini kita juga sama-sama tahu kebenaran ada di pihak Ibu.
Dan saya juga yakin kalau Pak Amar Mahendra juga bisa melihat itu.
Saya yakin banget.
Saya yakin kita akan menang kok.
Ya cuma yang hanya disayangkan buat saya aja.
Harusnya saudara nggak harus sampai dibawa masalah ini ke jalur hukum ya.
Karena sudah pernah terjadi dan gak enak sekali sebenarnya.
Tapi saya cukup tahu sih wataknya Elsa seperti apa ya.
Dia orang yang sangat keras kepala.
Ketika dia ngerasa dia benar, dia akan melakukan berbagai cara untuk menang.
Ya, dan semoga nggak terjadi apa-apa ya.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Bu Andin, Pak Randy.
Terima kasih banyak.
Saya juga pamit ya untuk melanjutkan kerjaan saya.
Ya, makasih banyak Pak Randy ya. Ya.
Waalaikumsalam, Din. Din, ini loh, gue.
Ngasih tahu ada Bu Chandra datang ke rumah mau ketemu.

Sama Kiki bisa jaga di sini.
Aku tahu di rumah Mama Chandra pasti kesepian.
Dia merasa kangen gak ada Keisha.
Sama seperti Elsa.
Elsa pasti juga merasa kesepian sejak Keisha meninggal.
Tapi salahnya Elsa malah melampiaskan kemarahannya pada aku.
Apa perlu gue cari alasan nih biar Bu Chandra pulang gitu?
Udah, biarin aja gak apa-apa.
Yang penting bukan sama Nino kan?
Oh, yaudah, yaudah, yaudah.
Gue tetap awasin di sini deh.
Tolong jangan keluar rumah ya, di rumah aja.
Oh ya Mir, Mama udah berangkat ke Bandung belum?
Udah, emang belum nelfon lu?
Belum sih.
Mungkin nanti pas sudah sampai.
Mungkin mama baru telepon aku.
Gue pindah ke video call ya.
Jadi lu bisa lihat Bu Chandra sama Rena gimana.
Oma tuh kangen banget.
Sama Rena.
Pengen main sama Rena. Kita main masak-masakan ya sayang ya.
Ma, aku tahu gimana sedihnya mama kehilangan Keisha.
Semoga pertemuan yang sebentar dengan Rena bisa menyembuhkan kangen mama pada Keisha.
Mir, aku boleh ngomong sebentar sama Bu Chandra nggak?
Oh iya, tunggu bentar ya.
Bu Chandra, permisi.
Oh iya, nah bentar ya.
Oma ngobrol sama mama dulu ya.
Assalamualaikum, Din.
Karena datang ke sini nggak izin ke kamu dulu.
Asalkan Rena nggak dibawa keluar, Rena di rumah dan.
Mama tahu lah apa yang terjadi. Yang penting ada Nino.
Din, Mama gak akan ganggu ketenangan kamu sama Rena.
Dan mama janji gak akan ikut campur.
Kalau persoalan itu menyangkut kamu, Din.
Gak apa-apa, Ma, aku ngerti kok masalah perasaan mama.
Iya, Mama sebenarnya cuman.
Cuman kangen aja.
Karena sekarang kan Keisha udah gak ada.
Jadi rasanya kalau peluk Reina.
Kayak peluk cucu mama sendiri.
Ma udah ma, jangan sedih ma.
Aku seneng kok kalau misalkan Rena.
Rena jadi pelipur lara untuk mama.
Makasih banyak ya, Andin.
Yaudah Ma, nanti aku telepon lagi ya.
Waalaikumsalam, makasih ya nih.
Permisi dok, pihak dinas sosial sudah ingin membawa Naila.
Kalau gitu saya permisi ya.
Kamu itu harus belajar ikhlas, ya.
Masih ada hari lain.
Kita masih bisa datang terus ketemu sama Naila.
Mau.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelum ke kantor Elsa minta ikut.
Begitu sampai di kantor.
Nggak sengaja di parkiran ketemu dengan Andin, Pak.
Andin datang katanya mau ngecek soal CCTV, Pak.
Terus ada kejadian apa?
Mereka ribut atau gimana?
Justru itu, Pak.
Andin minta aku untuk ngecek CCTV di kantor.
Tapi di satu pihak Elsa emosi dan nggak ngizinin Andin, Pak. Dan.
Dan satu lagi.
Setelah aku coba nenangin Elsa.
Tiba-tiba Elsa nggak tahu dapat pikiran dari mana.
Pengen nuntut Andin, Pak.
Soal kelalaian ngejaga Keisha.
Kenapa Elsa nggak membiarkan Andin ngecek CCTV sih?
Terus, no, Elsa baru keluar dari lapas.
Kok dia mau nuntut Andin?
No, kamu kasih tau dong, No.
Ini bukan salahnya Andin.
Andin gak bersalah, no.
Dia juga, Pak, aku juga bingung.
Bukannya keluar dari lapas makin dewasa.
Tapi ini kayaknya makin menggebu gebu.
Terus sekarang Elsa mana?
Papa mau bicara.
Tadi dia ada janji ketemu sama temennya.
Mungkin sekarang udah selesai.
Terus dia bilang sama aku mau langsung ketemuan di kantor pengacara Pak Amar.
Yaudah, No, tolong kamu share alamat kantornya Pak Amar ya.
Papa susul ke sana.
Oke, oke, Pak, nanti aku kirim ya.
Gak boleh nangis.
Kamu ngapain?
Kamu sama nggak boleh nangis ya. Kiss dulu.
Baik-baik ya sayang ya.
Ya, baik-baik ya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, dokter.
Sih.
Siang, Ibu.
Saya mau ketemu sama dia, ruangannya di sebelah mana ya? Bisa tolong anterin saya?
Sudah ada janjian dengan beliau?
Untuk janji sih saya belum ada ya.
Atau coba ditelepon langsung aja ke ruangannya, bilang.
Kita kenal banget kok.
Lagi pula kalau misalkan nggak ada janji pun seharusnya bisa ketemu ya.
Biasanya kalau belum ada janjian ketemu dengan beliau, belum bisa ketemu, Bu.
Ya coba aja telepon dulu, Mbak.
Baik, Bu, saya konfirmasi ke sekretarisnya dulu ya.
Kenapa harus ke sekretarisnya?
Kenapa nggak langsung ke Pak Amar aja?
Maaf, Bu, tidak bisa karena prosedurnya begitu.
Kenapa sih yang gampang tuh harus dipersulit?
Kalau harus lewat sekretarisnya itu kelamaan.
Kenapa nggak langsung ke Pak Amarnya aja?
Saya ini klien utamanya Pak Amar.
Sabar ya Bu, saya konfirmasi ke sekretarisnya dulu.
Udah cepet.
Percaya diri sekali Bu Elsa.
Apa Bu Elsa lupa ya kalau Pak Amar itu memilih klien?
Bukan dia yang dipilih klien.
Aku tahu Elsa gak main-main mau menuntut aku.
Apa sebaiknya aku bilang aja ke papa ya?
Tapi aku takut curhatan aku malah bisa mengganggu kesehatan papa lagi.
Tapi kalau aku nggak ngomong ke papa, terus tahu-tahu Elsa dan aku ribut-ribut di pengadilan.
Malah semakin bikin papa sakit.
Kalau gitu gak boleh ada rahasia.
kalau pada akhirnya papa sama mama akan berubah
tapi aku takut
jangan masuk an
jangan masuk an
jangan masuk an
Sebentar. Ya.
Memang launching produknya harus diundur karena insiden kecelakaan kemarin.
Yang ke postpone ya?
Silahkan. Mungkin ada yang perlu Ibu revisi.
Kenapa Pak Randy? Mikirin Catherine ya?
Ya, begitulah Bu.
Dan oh iya, maaf Bu, apa setelah ini saya boleh izin untuk pulang, Bu?
Mau ke rumah sakit ya, silakan.
Terima kasih, Bu.
Tapi kamu juga harus jaga kesehatan, jangan sampai sakit.
Ya, insya Allah.
Gini ya Pak Randy ya. Saya pernah mengalami namanya jatuh cinta.
Saat ini adalah Tuhan ngasih kamu kesempatan kedua.
Kita berdoa semoga nanti pas Catherine sudah bangun dari komanya.
Jangan sampai kehilangan kesempatan kedua itu ya.
Baik, Bu.
Ya, terima kasih atas dukungannya.
Mama saya juga berkata yang sama.
Sus.
Gak apa-apa, tinggal aja saya sama Pak Angga berdua.
Baik dok, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Terima kasih, Sus.
Kenapa kamu sedih ya?
Aku itu kan suami kamu.
Teman sehidup semati.
Aku bisa merasakan apa yang kamu rasakan.
Ya, kalau memang ada sesuatu yang mengganjal hati kamu.
Alangkah baiknya kamu cerita.
Jadi jangan kamu pendam.
Ya, aku ngerasa kayak.
Kayak ada yang hilang aja dari diri aku.
Soal kepergian Naila.
Kalau kita ada kesempatan untuk.
Gimana menurut kamu?
Maksud kamu apa sih?
Emang kita nggak ada peluang untuk punya anak sendiri?
Enggak begitu sayang maksudnya.
Kamu salah paham.
Ya walaupun aku sayang sama Naila.
Seperti yang aku bilang sama kamu.
Tapi bukan berarti aku mau ngadopsi dia.
aku masih ingat
Kamu jangan salah paham.
Sampai sekarang aku juga masih ingat kok, sayang.
Mengenai program kehamilan kita juga masih belum kita lanjutin lagi.
Pemeriksaan ke dokter.
Dan aku juga yakin kok.
Suatu saat nanti.
Waktu akan menjawab semuanya.
Kita pasti dikasih aman.
Ya, tapi dari kata-kata kamu tadi tuh seolah-olah kalau kita tuh nggak akan punya anak sendiri gitu.
Ini yang benar-benar gue takuti pas adopsi dengan Michi.
Michi benar-benar jadi sensitif.
ketika disini bisap
Aku
Aku
masih sudah pulang
Memaksa untuk masuk, Pak.
Padahal dia tahu sendiri kalau untuk datang ke sini bertemu dengan Bapak harus ada appointment dulu.
Tidak boleh sembarangan seperti ini, Pak.
Sekarang kita sama-sama tahu kan.
Bagaimana karakternya Ibu Elsa.
Ya, suruh Ibu Elsa masuk.
Pak Amar, Bapak yakin akan mengizinkan Ibu Elsa untuk masuk ke sini?
Tanpa ada appointment, Pak.
Ya untuk kali ini aja nggak apa-apa.
Biar kita tahu kan apa motivasi dia untuk datang ke sini.
Dia bersama Pak Nino juga kan?
Tidak, Pak. Ibu Elsa sendiri datang ke sini.
Oke, kalau gitu.
Kamu hubungin Pak Nino dan sampaikan kalau Ibu Elsa ada di sini.
Baik kalau begitu, Pak.
Klien kita itu kan Pak Nino, bukan Ibu Elsa.
Baik, kalau begitu saya permisi, Pak.
Ibu Elsa kira-kira datang ke sini untuk urusan apa ya?
Baru nyampe juga.
Iya, maaf Pak, agak telat makanya.
Macet di jalan tadi.
Aku rasa udah dalam, Pak.
Soalnya tadi teleponnya dari tadi kan.
Saat ini saya hanya ingin menginfokan kepada Bapak.
Kalau istri dari Bapak, yaitu Ibu Elsa, saat ini ada di kantor kami.
Dan sangat ingin memaksa bertemu dengan Pak Amar Mahendra, Pak.
Sebelumnya saya minta maaf soal itu, tapi.
Saya juga sekarang ada di kantor Pak Amar.
Saya sama mertua saya kita langsung ketemu dalam aja ya.
Oh baik Pak, kalau begitu kami tunggu.
Iya, Pak, udah di dalam dan.
Maksa untuk ketemu tanpa bikin janji.
Keras kepala sekali Elsa ini.
Maafin Uya dan Boim masalah Bu Chandra.
Ya nggak apa-apa, asalkan Rena nggak keluar rumah kan?
Ya, takutnya Uya sama Boim kena marah lagi.
Yang penting bukan Nino yang datang.
Saya masuk dulu.
Selamat siang, Ibu Elsa.
Pak Amar, saya benar-benar minta maaf dengan situasi seperti ini.
Kamu ngapain ngajak papa ke sini?
Elsa, Papa perlu bicara sama

Bagaimana kalau Ibu Elsa, Pak Nino, dan Pak Surya.
Untuk memakai ruangan saya untuk berdiskusi ya.
Saya tunggu di luar.
Baik, terima kasih banyak.
Kabari saya kalau sudah selesai.
Mari.